Hanya itu, dan sekali lagi kami berharap kepada teman-teman media tetap mendukung dan mendoakan semua persidangan ini yang sudah tinggal satu kali lagi buat Icat. Semoga yang terbaik. Kami orang tua mengharapkan yang paling terbaik dan paling baik untuk putusannya nanti. Terima kasih. Ini sini Menangis karena Sebagai orang tua.
Kami juga punya harapan karena persidangan masih ada satu kali, yaitu putusan. Dan kami sangat mengharapkan kepada majelis hakim yang kami sangat
Hormati agar nanti bisa memberikan putusan yang adil seadil-adilnya, ringan seringan-ringannya buat anak kami Richard Eliezer. Karena apa yang sudah Richard lakukan selama persidangan dari awal sampai.